Persebaya akan merotasi pemain menyusul cederanya sejumlah pemain.
Rotasi pemain ini dilakukan oleh pelatih caretaker Uston Nawawi.
Menyusul cederanya Paulo Victor dan Rizky Duya.
Paulo Victor mengalami cedera saat menghadapi Persita Tangerang.
Dan harus beristirahat selama 2 minggu.
Sedangkan Rizky Duyan mengalami cedera saat latihan.
Meski kehilangan Paulo Victor, legiun asing asal Spanyol Ze Valente dipastikan akan turun setelah absen di 4 pertandingan karena cedera.
Kondisi Ze Valente sudah membaik dan sudah berlatih taktikal.
Sementara striker Paulo Victor akan digantikan oleh Wildan Ramadhani.
Meski demikian, Uston enggan membocorkan rotasi yang akan dilakukannya.
Ini persiapan untuk lawan pertandingan lawan PSM, persiapan terakhir. Ya.
100% ya seperti Victor, ada Go, ada Nuri mungkin.
Tapi C kayaknya sudah tidak ada masalah. Ya, nanti diturunkan, Gus? Lihat.
Kita lihat hari Jumat aja.
Dokter tim Persebaya Ahmad Ridoi mengaku kondisi Ze Valente sudah baik dan bisa bermain.
Namun untuk keputusan dimainkan atau tidak,
Akan diserahkan pada rapat tim pelatih.
Sementara itu, pelatih caretaker Persebaya tak mau meremehkan PSM Makassar.
Karena PSM merupakan tim baik dan juara bertahan Liga 1 Indonesia.
Yang mempunyai deretan pemain berpengalaman.
Seperti Wiljan Pluim dan Kenzo Nambu.
Kekuatan PSM hampir merata dari asing maupun lokal.
Oleh karena itu, Uston berharap.
Agar semua pemain dapat bertanding dengan maksimal.
Dan mewujudkan 3 poin kembali di kandang.
Dari klasemen sementara saat ini,
Persebaya menempati peringkat 11 dengan raihan 11 poin dari 8 pertandingan.
Sementara PSM Makassar menempati posisi ke-12.
Dengan total poin dan jumlah pertandingan yang sama.
Hanya berbeda selisih gol.
Triburoto Purnawanto, Surabaya, Jawa Timur.